Mama yakin papa kamu pasti senang banget dengan Nak Robi.
Sebentar ya, Mama siap-siap dulu ya.
Maafin kata-kata mama aku ya kalau ada yang gak berkenan di hati kamu.
Ya, Re. Ah, filenya mana? Aku udah ditungguin bos nih.
Pa, Tante Rumana kenapa nggak datang?
Kayaknya Tante Romana nggak sayang deh sama kita.
Atau Tante Romana nggak mau jadi mamanya Anggi sama Bayu?
Ya ampun, gimana ya caranya harus ngejelasin ke mereka?
Dikasih ke mana tuh? Nyak Roh. Ngasihnya sama gue aja. Ya. Aja sini aja biar cepetan. Jamu apaan?
Biar jagoan lu yang di dalam kandungan itu.
Begitu lahir sehat walafiat.
Kok jagoan, Mak?
Roh kan pengen anak pertama ini perempuan.
Emak pengen cucu pertama nih laki-laki.
Zaman sekarang itu anak perempuan lebih ngelindungin ibunya.
Ya juga mungkin si.
Tapi nih, ini udah bukti nih.
Ini bukti nyata nih ya.
Ya, kan anak emak.
Anak pertama laki-laki.
Tuh contoh satu.
Contoh keduanya nih si Joni nih.
Joni kan anak pertama, laki-laki.
Sama orang tua aslinya.
Juga dia sayang juga nih.
Sama kita orang tua.
Mau laki, mau perempuan kek.
Itu emang udah amanat dari Allah.
Emak akan lebih bersyukur.
Kalau cucu emak pertama ini laki-laki.
Roh akan lebih bersyukur, Mak.
Kalau anak pertama Roy ini perempuan.
Kenapa pada ribut begini sih?
Laki perempuan, laki perempuan.
Udah serahin aja deh sama Allah.
Pada nggak inget apa?
Pada sisi Allah lah.
Semua kunci-kunci yang gaib.
Gak ada yang mengetahui.
Kecuali dia sendiri.
Dan dia mengetahui apa yang ada di daratan.
Dan apa yang ada di lautan.
Dan tidak ada selai daun pun yang gugur.
Kecuali dia mengetahuinya.
Dan tidak jatuh sebutir.
Biji pun di dalam kegelapan bumi.
Dan tidak sesuatu yang basah.
Ataupun yang kering.
Melainkan tertulis dalam kitab.
Yang nyata ataupun Lauhul Mahfud.
Tapi nih gue juga nih selalu berdoa sama Allah.
Berikanlah cucu pertama untukku.
Gue juga tua.
Gue juga sama Allah.
Jadi begini dah nih.
Udah deh lu.
Masukin ke hati.
Udah sekarang nih.
Kita serahkan aja sama Allah.
Mau laki yang penting selamat.
Udah kita serahin aja sama Allah lagi lah.
Makanya serahin sama Allah, serahin sama Allah. Serahin, serahin, serahin. Iya, Mak. Aduh.
Mak ikhlas.
Ikhlas, udah yang penting selamat ya.
Bay, kok papa belum datang juga sih, Bay? Kayaknya.
Mana deh? Mana?
Sama Bayu dan Anggi angkatan.
Kamu pasti pacarnya Rere ya?
Mudah-mudahan Nak Robi itu menjadi pilihan kamu yang terakhir.
Semoga doa Mama dikabulkan oleh Allah.
Pak Is sudah sampai ya?
Saya segera ke lobi hotel ya.
Mama tuh harus ada meeting lagi.
Dan setelah meeting.
Mama harus berangkat ke Lampung.
Tante tuh senang sekali bisa berkenalan sama kamu.
Kamu tahu nggak, Re?
Papa kamu pasti senang banget dengan Nak Robi.
Mama siap-siap dulu ya.
ada yang mau berangkat

Aku udah ditungguin bos nih.
Pa, Tante Rumana kenapa nggak datang?
Atau Tante Romana nggak mau jadi mamanya Anggi sama Bayu?
Gimana ya caranya harus ngejelasin ke mereka?

Sayang, Tante.
Masya Allah, cucu Aki makin cakep aja.
Ya, sampai dulu uminya dong.
Pas bener deh, Rum.
Bareng datangnya tuh sama duda yang suka ngubar-ngubar lo.
Pokoknya lo tenang aja, Rum.
Duda yang dua anak itu.
Gue udah usir dari sini.
Maksud Babe si Ramadi?
Babe kok segitunya sih?
Dia tuh kan anggota DPRD.
Biar dia udah punya anak dua.
Tapi kan dia masih muda, udah gitu kaya raya lagi, Babe.
Mau anggota DPRD kek.
Mau anggota Karang Taruna kek.